Ya, kami awali CNN Indonesia News Report hari ini dari berita mengenai Pilkada 2019.
Rapat pimpinan nasional ketiga Partai Berkarya digelar di Solo, Jawa Tengah.
Agenda mengukuhkan Ketua Dewan Pembina Hutomo Mandala Putra sebagai Ketua Umum.
Dan mengusungnya sebagai calon presiden dalam pemilu 2019.
Sekretaris Jenderal Partai Berkarya Badarudin Andi Picunang mengatakan.
Setelah pengukuhan Tommy Soeharto sebagai ketua umum, maka akan dibentuk kepengurusan baru.
Tommy juga akan ditunjuk sebagai formatur tunggal yang diberi otoritas memilih pengurus.
Figur Tommy Soeharto dinilai sebagai penerus ayahnya, Presiden kedua Indonesia Soeharto.
Partai Berkarya juga akan menawarkan program-program pada masa Orde Baru.
Seperti trilogi pembangunan.

Lantas bagaimana profil dan kepengurusan partai dengan nomor urut ketujuh ini?
Yang ikut serta dalam pemilihan umum 2019.
Berikut kami sajikan datanya untuk Anda.
Yang pertama adalah Partai Berkarya, pertama kali didirikan pada 15 Juli 2016.
Partai ini merupakan gabungan dari dua partai politik.

Yakni Partai Beringin Karya dan Partai Nasional Republik.
Partai Berkarya mendapatkan legitimasi hukum dan sah sebagai partai politik di Indonesia.
Pada tanggal 13 Oktober 2016.
Dan partai ini mendaftar di Komisi Pemilihan Umum pada 13 Oktober 2017.
Selanjutnya mari kita lihat bagaimana kepengurusan Partai Berkarya ini.
Ketua Majelis Tinggi dan Dewan Pembina dijabat oleh Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto.
Ia merupakan anak dari mantan Presiden Republik Indonesia kedua, Soeharto.
Selanjutnya, Ketua Dewan Kehormatan diisi oleh Mayjen TNI Purnawirawan Muchdi Purwoprjono.
Muhdi merupakan mantan Deputi 5 Badan Intelijen Negara dan mantan Danjen Kopassus.
Dia merupakan mantan terdakwa kasus pembunuhan aktivis HAM Munir.
Namun Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyatakan Muhdi tidak bersalah dan divonis bebas.
Kemudian Ketua Dewan Pertimbangan diduduki oleh Laksamana TNI Purnawira.
Sebelumnya beliau pernah menjabat Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan pada periode Oktober 2014 hingga Agustus 2015.
Selanjutnya mantan Komandan Pusat Polisi Militer TNI AD periode 1997 hingga 2000.
Maijen TNI Purnawirawan Samsu Jalal.
Didapuk menjadi Ketua Dewan.

Sementara untuk jajaran Dewan Pengurus, Ketua Umum Partai Berkarya dijabat oleh Menak Atuti.
Neneng Atuti. Pada Rapimnas yang digelar 10 Maret lalu, Neneng menyerahkan jabatan ketua umumnya ke Tommy Soeharto.
Namun sebelum ada perubahan kepengurusan baru yang secara resmi diserahkan ke Kemenkumham.
Neneng masih terdaftar sebagai Ketua Umum Partai Berkarya.
Selanjutnya, Sekretaris Jenderal Partai Berkarya dijabat oleh Badarudin.